Polresta Manado menangkap 5 orang terkait kasus pemalsuan produksi belangko KTP elektronik, STNK, SIM, dan sejumlah dokumen penting lainnya.
Kasus pemalsuan belangko dokumen ini masih akan dikembangkan oleh penyidik karena diduga banyak orang dari instansi terkait yang terlibat.
Di tengah kondisi kelangkaan belangko KTP elektronik di Indonesia, seorang pegawai negeri sipil di Kecamatan Tikala, Kota Manado bersama empat rekannya mencoba mengambil keuntungan.
Para pelaku menjual KTP elektronik palsu seharga Rp50.000 per buah.
Para pelaku bahkan telah mencetak 1.000 paket blanko KTP elektronik serta dokumen palsu lainnya seperti STNK, SIM, ijazah, NPWP, bahkan buku nikah catatan sipil.
Belangko palsu tersebut telah dibagikan kepada pemesan di sejumlah daerah di Sulawesi Utara.
SIM, KTP, dan SKCK, maka itu adalah satu paket. Paketnya SIM, KTP, dan SKCK.
Harganya
Dengan jumlah dokumen yang sudah dikeluarkan lebih kurang 1.000 paket lebih.
Cetak kembali. Itu dari belangko mana?
Bangko yang expired.
Blanko Aspire. Oh, yang kapan itu? Bekas banjir.
Iya, yang sudah lewat masa berlalu.
Oke, yang sudah lewat masa berlaku.
Digunakan kembali untuk belangko yang baru.
Menurut pelaku, aktivitas pemalsuan dokumen penting di tempat usaha percetakan ini sudah berlangsung sejak Juli 2000.
Sementara itu, polisi akan terus mengusut sindikat tersebut, termasuk dugaan adanya keterlibatan oknum petugas maupun PNS.